Saya tahu itu cuma akal-akalan kamu.
Apa sih maksud kamu, ha?
Mau lari dia tanggung jawab ya, Mas ya.
Pengecut kamu, Mas.
Malam itu tuh kamu tuh udah menggauli saya.
Asal karena saya itu mencintai kamu, Mas.
Wong edan kamu ya.
Denger ya.
Saya nggak pernah menyentuh kamu sesenti pun.
Kamu harus tanggung jawab.
Diam, diam, diam, diam.
Saya udah nggak membutuhkan jasa kamu lagi di sini.
Jadi lebih baik kamu pergi dari sini ya.
Yang jauh. Pergi.
Saya nggak mau pergi.
Saya akan menuntut Mas Tarjo.
Pergi dari sini yang jauh.
Saya nggak mau pergi.
Saya akan tetap di sini.
Pokoknya Mas harus tanggung jawab.
Jadi mumet.
Semua jadi kacau semenjak tua Mangku Harto.
Berikan aku sama Juminten.
Uang 500 juta.
Dulu hidupku sama Juminten gak kacau.
Kamu kenapa, Jum?
Tidak apa-apa, Tuan.
Tuan sekarang istirahat dulu ya.
Aku ada perlu sama kamu, Cup.
Udah lihat apa aku lagi ngurusin tuan ini loh.
Ngurus tuan ya.
Gak bisa juga.
Aku mau nyerahin.
Masjid itu pembangunan.
Sibuk aku hari ini.
Beresin kamar tuan dulu.
Pokoknya Mas harus nikahi saya sekarang juga.
Eh, dengar ya sampean ya.
Kamu nggak hamil asal kamu tahu aja ya.
Loh, foto itu buktinya.
Saya juga udah telat haid, Mas.
Oh, saya tahu.
gak tau ya
Mas mau lari dari tanggung jawab ya?
Lari dari tanggung jawab? Iya.
Saya sebagai laki-laki nggak akan lari dari tanggung jawab kalau kamu benar-benar hamil.
Saya memang hamil.
Kalau kamu benar-benar hamil.
Apakah kamu benar-benar hamil atau cuman akal-akalan kamu doang?
Kamu tetap nggak percaya kalau memang saya hamil?
Orang udah ke dokter aja apa susahnya toh?
Saya nggak mau ke dokter.
Bapak, ini mudah-mudahan berguna ya Pak buat panti ini.
Ya, saya terima sumbangannya, mudah-mudahan berguna bagi kakek-kakek dan nenek.
masih juga ya pak ya
Makasih juga ya, Pak ya.
Iya. Kamu bilang ini nggak ada.
Buktinya ada ini.
Mas, kita bagi dua ya, Mas ya.
Harus kita bagi dua.
Eh, denger ya, saya tuh udah ngebayar kamu, tahu?
Hah, enak aja.
Asal kamu tahu ya, Mas ya.
Kalau saya tuh hamil.
Kamu harus tanggung jawab, Mas.
Jadi saya harus memiliki ini semuanya, ini semua buat saya, Mas.
Mau kamu hamil kek, mau kamu apa kek, saya nggak peduli.
Pak, saya nggak salah, Pak.
Dia yang salah.
Ini kerja kamu di sini, Mas.
Kamu perempuan sondal.
Bu, sabar, sabar.
Sabar, sabar.
Ayo.
Dia yang salah, Pak, bukan saya, Pak.
Dia Pak yang salah, Pak.
Sebenarnya ini yang diinginkan Bapak Mangku Harto.
Kalian diharuskan menghabiskan uang 500 juta.
Untuk tujuan yang mulia.
Membuka usaha.
Yang tidak mendatangkan keuntungan.
Janji Bapak Mangku Harto.
Bukanlah cuma janji kosong.
Semua harta yang menjadi milik Bapak Mangkuharto.
Sekarang menjadi milik kalian.
Bisa bicara.
Saya akan jaga harta yang Tuhan berikan untuk tujuan yang mulia, Tuhan.
Untuk membantu orang lain, Tuan.
Saya sama Mas Tarjo tetap akan ngabdi.
Keajaiban dari sedekah yang kita lakukan.
Tarjo dan kamu Juminten.
Kamu sudah menjalankan tugas kamu dengan baik.
Kamu tetap mendapatkan apa yang menjadi hak.
Kamu, kalian menjadi miliuner. Menikahlah kalian.
Buat pesta. Uang aku, uang kalian.
kalian menjadi milioner
Iya.
kamu sudah menjalankan tugas kamu dengan baik

buat pesta uang kalian